Meski di hari libur Lebaran, petugas pemadam api terus berupaya memadamkan api yang membakar lahan gambut di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Api yang membakar lahan gambut di Kota Palangkaraya sudah 5 hari belum juga padam.
Beginilah petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kota Palangkaraya yang harus berlari sambil menarik selang pemadam untuk mengejar kobaran api Rabu siang.
Api yang tiba-tiba muncul ke permukaan membuat petugas harus bersusah payah memadamkan seperti kebakaran di lahan gambut kawasan Jalan G. Obos 14, Kota Palangkaraya ini, apalagi ditambah tiupan angin kencang.
Selain api yang terus bermunculan, sulitnya memadamkan api lantaran pula kurangnya peralatan pemadam yang memadai dan susahnya mencari sumber air.
Peralatan yang masker juga terbatas gitu.
Menurut Kepala BPBD Kota Palangkaraya, Sihang, mengatakan terbakarnya lahan.
Dengan luasan 15 hektare ini diduga sengaja dibakar seseorang untuk membersihkan lahan dengan cara dibakar.
Pada prinsipnya api kalau lahan gini tidak pernah terjadi akibat alam. Itu adalah akibat ulah manusia.
Hingga saat ini, menurut data BPBD Kota Palangkaraya, luas lahan yang terbakar di bulan Agustus sudah mencapai 114,4 hektar.
Sedangkan sejak Januari hingga tanggal 21 Agustus, hampir 300 hektar luas lahan yang terbakar. Syamsudinur, Palangkaraya. Presiden Joko Widodo divonis melakukan perbuatan melawan hukum di kasus kebakaran hutan dan lahan. Vonis ini diketok oleh Pengadilan Negeri Palangkaraya. Kemudian
Seperti kami lansir dari Detikcom, Hakim Tinggi Pengadilan Tinggi Palangkaraya memvonis
Joko Widodo dan kawan-kawan melakukan perbuatan melawan hukum di kasus kebakaran hutan dan lahan. Alhasil, Jokowi dihukum untuk segera membuat peraturan pelaksana Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 tentang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Sebelumnya, sebuah gugatan dilayangkan sekelompok masyarakat kepada pihak-pihak yang diyakini bertanggung jawab atas kasus kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Mereka antara lain Presiden Republik Indonesia, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia, Gubernur Kalimantan Tengah.
Atas putusan itu, Jokowi dan kawan-kawan tidak terima.
Dan mengajukan banding.
Untuk mengetahui bagaimana sikap pihak penggugat setelah vonis dikuatkan di Pengadilan Tinggi, kami sudah terhubung dengan Ari Rompas, Team Leader Forest Campaigner Greenpeace, yang juga menjadi salah satu penggugat.
Selamat malam, Mas Ari.
Selamat malam, Mbak.
Mas Ari, tanggapan Anda terlebih dulu.
Putusannya sudah dikuatkan.
Tapi kemudian juga masih.
Akan diteruskan ya, masih banding.
Ya, pertama memang sejak dari awal kita sayangkan pemerintah melakukan banding.
Karena sesungguhnya gugatan itu adalah perintah undang-undang juga.
Dan kita ketahui bahwa setelah 2017 diputus di pengadilan tinggi dan mereka masih tetap banding.
Dan saat ini kembali terjadi kebakaran hutan.
Artinya memang ada tuntutan kami memang masih sangat relevan ya.
Tapi pemerintah masih mengabaikan atau kemudian masih melakukan upaya banding.
Kegagalan untuk menangani kebakaran hutan tahun 2017.
Separah apa kalau misalnya Anda kemudian sampai mengajukan gugatan kepada Presiden Jokowi?
Karena sesungguhnya kan kalau untuk Kalimantan Tengah.
Khususnya dan memang beberapa wilayah di Kalimantan dan Sumatera.
Itu sudah hampir 18 tahun itu mengalami hal yang sama.
Nah, pemerintah itu selama periode itu tidak melakukan upaya-upaya yang serius.
Sehingga di tahun 2015 itu terjadi sangat kebakaran yang sangat hebat.
Dan kami memilih langkah hukum untuk menggugat pemerintah atas lalai dan abai terhadap tanggung jawab mereka sebagai penyelenggara negara.
Sekalipun kemudian juga.
Sudah ada beberapa perusahaan yang dihukum dan juga membayar di.
Diwajibkan untuk membayar sejumlah uang kepada pemerintah?
Sejauh ini kami melihat memang tidak maksimal ya.
Karena memang salah satu kunci dari persoalan kebakaran hutan dan lahan ini adalah soal penegakan hukumnya.
Nah, yang kami ketahui bahwa dari data-data yang kami masukkan di dalam gugatan itu.
Itu banyak perusahaan-perusahaan yang memang melakukan pembakaran ketika mereka.
Di wilayah konsesinya mereka.
Tapi kemudian upaya penegakan hukum tidak dilakukan.
Sehingga tuntutan kami sebenarnya juga pemerintah harus mengumumkan nama-nama perusahaan tersebut.
Dan juga melakukan tindakan hukum ya baik perdata, pidana maupun upaya pemulihan yang mereka harus lakukan.
Nah, sejauh ini belum.
Belum menghasilkan hal yang maksimal.
Bahkan beberapa putusan, kalau di Kalimantan Tengah hanya dua.
Kalau tidak salah yang kemudian bisa diputuskan.
Dan itu ininya sedikit sekali.
Misalnya kalau di Sumatera.
Perusahaannya tidak, walaupun sudah diputuskan sama pengadilan.
Perusahaannya tidak mau membayar itu.
Sementara kemudian kejadian terus terjadi lagi.
Karena di sisi lain memang pemerintah masih lalai untuk melakukan upaya penegakan hukum.
Sebagai hal yang substansi dari proses penanganan kebakaran hutan dan lahan yang terus terjadi.
Mas Ari, sejak Anda
Kemudian melakukan jalur hukum untuk terhadap Joko Widodo dan juga menteri kemudian sampai gubernur.
Sampai saat ini apakah sudah ada progres untuk penanganan kebakaran hutan?
Terutama di wilayah Kalimantan Tengah.
Seharusnya ukurannya sangat jelas lah.
Artinya beberapa tuntutan kami bagaimana sebenarnya pemerintah membentuk tim gabungan.
Yang terdiri dari beberapa pihak dan juga melibatkan masyarakat.
Dan itu belum ya?
Kami melihatnya belum.
Bahwa kemudian pemerintah sudah.
Salah satu gugatan kami misalnya soal menerbitkan PP tentang KLH.
Kajian lingkungan hidup strategis.
Pemerintah sudah mengeluarkan.
Kemudian juga pemerintah sudah membentuk Badan Restorasi Gambut.
Nah, ini sudah 3 tahun berjalan.
Ini itu tidak sejauh ini.
Capai.
Padahal waktunya hanya 5 tahun, tinggal 2 tahun.
Nah, tahun ini juga sudah upaya pencegahan itu tidak dilakukan.
Buktinya kebakaran sudah mulai terjadi saat ini gitu.
Oke, apakah ada tuntutan imaterial, Mas Ari?
Karena ini sifatnya gugatan warga negara atau citizen lawsuit.
Jadi memang kami tidak.
Batasan yang tuntutan yang kami lakukan adalah itu adalah perbaikan-perbaikan kebijakan.
Yang kami anggap sebenarnya kebijakan-kebijakan itu mampu menurunkan potensi kebakaran hutan jika itu dilakukan.
Termasuk sebenarnya adalah bagaimana mekanisme penanganan bagi korban-korban bencana asap.
Karena di 2015 itu masyarakat dibiarkan terus menghirup udara yang tidak sehat.
Dan pemerintah tidak melakukan upaya-upaya serius dari awal.
Bagaimana mekanisme dan juga penanganan terhadap korban.
Sehingga salah satunya juga kami menuntut pemerintah membangun fasilitas rumah sakit paru.
Dan juga mewajibkan pemerintah untuk menggratiskan para korban yang terkena ISPA.
Selama ini korban yang terkena ISPA bukannya sudah memang ditanggung oleh pemerintah daerah?
Jadi begini, ada beberapa hal.
Misalnya kalau di perkotaan itu memang masih.
Tapi waktu kejadian 2015 tahun lalu kami masih melihat bahwa korban itu masih ditanyain soal punya BPJS atau enggak. Oke.
Nah, sementara di wilayah-wilayah pedesaan yang juga tidak bisa terjangkau itu sangat sulit sekali untuk mendapatkan pengobatan.
Sehingga 2015 kami buka posko-posko untuk membantu korban di wilayah-wilayah pedesaan.
Ini salah satu kendala yang memang.
Harus ditangani serius oleh pemerintah dalam konteks manajemen penanganan korban.
Mas Ari, bagaimanapun juga sekarang juga sudah mulai lagi ada bencana asap di wilayah Kalimantan Tengah ya kalau tidak salah.
Apa yang bisa dilakukan sekarang?
Iya, sedari dulu memang kenapa gugatan ini muncul karena pemerintah dalam menangani kebakaran kehutanan ini ya kayak pemadaman.
Api baru kemudian bergerak.
Nah, dalam tuntutan kami sebenarnya sudah begitu teknis.
Kami lakukan mulai dari pencegahan, kemudian penanganan, pemulihan, sampai kemudian instrumen-instrumen hukum.
Yang memang harus dilakukan oleh pemerintah.
Dan itu sebenarnya sudah sangat jelas dalam tuntutan kami, dalam gugatan kami, tapi sayang itu tidak dilakukan.
Pemerintah coba menghindari melakukan itu sehingga ya faktanya kebakaran itu terjadi lagi.
Padahal sebenarnya kalau dari kacamata Anda.
Itu sangat mudah ya dan sangat bisa dilakukan.
Karena memang juga itu sudah diatur.
Yang dituntut itu adalah sudah diatur di undang-undang yang sudah ada.
Dan juga hanya sedikit tambahan untuk kebijakan baru.
Ya, seperti rumah sakit ya.
Itu yang menjadi tuntutan kami.
Dan terus akan fight sekalipun pemerintah juga sudah banding ya, Mas Ari?
Akan fight sekalipun pemerintah juga.
Kemudian menyatakan akan banding?
Karena memang ancaman itu masih nyata.
Dan memang bagi kami itu sebagai hak warga negara.
Sebagaimana dasar tuntutan kami.
Itu pemerintah wajib memastikan hak atas lingkungan bagi warga negara itu adalah hak asasi manusia.
Hak asasi manusia juga itu menjadi salah satu bagian dalam tuntutan kami.
Orang untuk berjuang.
Atas udara yang sehat.
Itu adalah menjadi kewajiban kami.
Hanya mewakili semuanya dari ribuan, puluhan ribu warga yang terkena.
Kebakaran hutan dan lahan ya.
Oke, Mas Ari Rompas, terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.